Dan bisa menjadi kenangan nan abadi. Wida Subianto, Aga Dipa, Sidoarjo, Jawa Timur.
Mungkin buat teman-teman semua yang lagi dengerin kayaknya penasaran banget nih.
Belum denger nih dari Bang Rocky positifnya Jokowi itu apa gitu di mata Rocky Gerung.
Sebagai pengguna kacamata, saya mengalami kesulitan melihat dalam menggunakan gadget ini karena mata saya minus.
Jadinya mungkin cuman ada tiga, maksimal tuh tiga lah. Saya nggak berani.
Nah, kemudian akhirnya nanti produktivitas kita itu bisa tercapai.
Marcel kan kita juga sempat diskusi sama Marcel nih Chan.
Pertanyaan kedua, setuju nggak setuju di bawah Coach Rajko, timnas ada perubahan signifikan?
Itu yang menjadi landasan pemerintah membuka kesempatan agar kita berdiskusi, berdiskursus untuk mencari solusi.
Nah, cuman itu persepsi yang diangkat.
Peringkat 6, 7, 6, 7 gitu sebelumnya gitu kan.
Dan dibutuhkan juga nih yang namanya taktik jitu untuk bisa menghasilkan prestasi yang gemilang.
Pengen nanya ini kan kita sesama warga Tangerang nih ya. Ini UPH kenapa dikdaya banget ya di Tangerang ya?
Cak Imin juga sempat nawarin nama Bapak nih, Pak, ke
Dia kayak terlalu fokus sama Griffins nih, Bu. Main mulu di Griffins.
Iya, nama baptisnya kayaknya Aloysius tuh dia.
Apalagi untuk tahun 2004, kalau benar undang-undang pajak diberlakukan.
Dan untuk Indonesia sendiri, pertama kali juara kita di Uber Cup di tahun 1975 di Jakarta.
Basisnya ya memang intuisi.
Jika memakan nasi yang dimasak dengan rice cooker.
Jadi gue pertama kayak ngumpul-ngumpul cari temen dulu awal smp.
Kemudian kalau kita lihat juga asal dari Thomas sendiri ini, asal namanya dari Sir George Alan Thomas, yaitu pemain legendaris Inggris begitu.
Tapi tetap yang laris diserbu adalah sate jandonya.
Udah isi, berdiriin lagi.
Terus ngasih makan juga cuma jangkrik yang kita bisa beli di toko burung.
Dengan analis transportasi perkeretaapian Masyarakat Transportasi Indonesia, Aditya Dwi Laksana.
Kita mau lihat apakah mereka ikut bisa bantu agenda Golkar di Pileg dan Pilpres atau tidak.
Tinggal nanti kita masak lagi beberapa ya.
Tapi kan sorenya kita latihan sama klub.
Ya, saya rasa hal yang sudah terjadi.
Kemudian kita sudah kirim surat lagi tanggal 13.
Jadi kita cukup memainkan komposisinya aja, kita menentukan lokasi pemotretan di mana.
Anak-anak ini bisa memenuhi hak haknya di bidang pendidikan.
Nah, ini nanti kalau misalnya udah masuk ke dalam.
Yang kejahatan penipuan, menang ujian segala macam.
Jadi saya menganggap bahwa pemilu ke depan itu yaitu persaingan antara elektoral dan non elektoral.
Tips pertama adalah penggunaan kostum yang sesuai dengan tema Lebaran.
Selamat malam semuanya, sehat-sehat ya. Siap. Tok. Malam.
Oleh karena itu saya melihat ini untuk pembuktian ya keadilan yang dilakukan oleh hakim-hakim Mahkamah Konstitusi.
Tanggapannya seperti apa kalau misalnya Pak?
Namun Erick Thohir tetap menargetkan Indonesia dapat menembus babak 16 besar Asia Cup 2022.
Mukti Kabupaten Bandung Barat dalam waktu cukup lama.
Atau berpartisipasi di acara premier iftar.
Dan salah satu pertimbangannya adalah dari safety. Dari KCI sendiri mengatakan mereka lebih mementingkan safety juga.
Jadi kalau kita lihat dari sosok calon presiden.
Kita pasti mengambil dari apa?
Di mana 50% akan dibangun setelah FIFA meng-approve itunya.
Yang masih hidup sampai sekarang.
Jadi apa yang kita lakukan tadi sebetulnya adalah dalam satu kerangka besar penyelamatan aset negara.
Di gang sempit inilah nampak interaksi warga termasuk anak-anak yang terlihat rukun.
Di perbasketan UPH tuh.
Nah, di sini juga disediakan ada opsi-opsi untuk backgroundnya.
Di bawah divisi 1 tuh turun divisi 2, divisi 2 yang dua teratas naik, jadi tukeran terus gitu.
Digembleng, di udah deh lu gue cemplungin aja.
Sebelumnya, pria kelahiran 4 Maret 1971 itu dikenal luas.
Melihat penolakan yang begitu besarnya dari para pelaku usaha.
Ini yang potensi rawan yang tidak didalami atau diperhitungkan oleh panitia.
Apalagi menghadapi El Nino seperti ini.
Banyak kota yang sudah di bawah itu saya kira banyak sekali.
Itu bukan faktor Jokowi atau bukan faktor Kotel F karena Pak Prabowo.
Memang butuh disiplin dan memang ada satu sepenuh hati mau mengikuti standar, mengamankan data.
Berbeda dengan Rupiah Cepat, tidak ada peringkatan pinjaman online di Adakami.
Tapi bukan berarti kita tidak peduli lah ya.
Kalau kami sih menganggap begini.
Iya. Maksudnya sumur gue udah segitu, udah lumayan lah.
Dengan climate change itu nanti masuknya ke ketahanan pangan. Ya.
Dan verifikasi itu dipastikan bahwa itu yang bersangkutan.
Saya melihat bahwa sosok gubernur atau kepala daerah itu membutuhkan pendamping.
Menurut dokter spesialis kulit Rocky, selain dapat dikonsumsi untuk mengurangi rasa kantuk,
Tidak diizinkan ada supporter untuk ini dulu karena ada kerusuhan kemarin.
Tidak ada respon yang positif.
Kita terlepas ada isu U20 lah apa itu, saya rasa bukan isu yang meretakan hubungan gitu.
150. Iya, Iya, lebih. Nah, akhirnya kalau nggak salah saya tuh.
Karena memang kegiatan-kegiatan ini sangat merugikan pemegang polis tentunya.
Dan untuk hasil investigasi sendiri akan diumumkan setelah misi selesai.
Sungguh mempengaruhi suasana hati.
Karena dengan demikian kita bisa melanjutkan program-program yang sudah ada sebelumnya, begitu. Kita